Sepasang suami istri ditemukan tewas usai hanyus terbawa arus banjir lahar Gunung Semeru.
Dua korban pasangan suami istri warga Desa Kloposawit, Candipuro, Lumajang ini
Ditemukan di bawah timbunan lumpur di Sungai Kalimujur, Rejo Balen.
Sementara motor korban ini ditemukan di aliran sungai.
Menurut keluarga, kedua korban tak mengetahui jika jembatan Klopo Sawit jebol.
Diterjang banjir lahar Semeru lantaran minimnya penerangan lampu.
Sehingga kedua korban ini tetap melintasi jembatan.
Luar desa itu, kemudian perjalanan pulang, tiba-tiba karena dianggap normal saja, dianggap seperti tidak ada apa-apa, hanya hujan gitu aja. Akhirnya beliau.
Melintas, tidak taunya Allah maafir lahum.
Jembatan penghubung dua kecamatan di Lumajang, Jawa Timur jebol.
Akibat diterjang banjir lahar Gunung Semeru pada Kamis malam.
Akibatnya akses jalur dua kecamatan yakni Tempur Sari dan Pasirian.
Terjangan banjir lahar juga mengakibatkan 3 bangunan warung dan bengkel.
Derasnya arus banjir turut menjebol tanggul di desa tersebut.
Hingga mengakibatkan lahan pertanian tertutup.
Material lahar dan 3 dusun terisolasi.